Sekuat tenaga pasti akan menyembuhkan kamu, cucu kurang.
Kian Santang, Eyang Kucung Putih menyembuhkan kamu. Ambuing, ambuing, ambuing.
Duh Gusti Sang Hyang Widi, mohon ampun, izinkan menyembuhkan.
Itu pendekar bukan itu teh? Ya, nanti tanyain lah.
Siapa yang suruh ngintip? Emang enak kena tampah Nyai? Udah tua masih suka ngintip.
Aja. Gitu. Jadi dulu teh Nyai teh pendekar gitu? Iya, Nyai teh dulu pendekar. Pan Nyai.
Mah ahlina ahli. Ahlinya ahli. Itu sejarahna teh kumaha atuh, Nyi? Wah, itu mah panjang ceritana.
Masa masih diomongin di sini? Tuh, Nyi, ceritakan gimana sejarahnya bisa jadi pendekar seperti
Itu teh kumaha eta teh ceritanya?
Ceritain atuh, Nyai. Oh, Ki Aman sama Ki Amin teh mau cerita Nyai kenapa nggak jadi.
Pendekar lagi. Betul. Begini ceritanya ya. Cik, cik.
taah begitu oke ceritanya
Boro-boro ada ceritanya apa-apa.
Rep angin reureuh heula. Ya.
Raden Kian Santang.
Oh, Gusti nu murbeng alam.
Neudeuh teuing cucuku, oh Raden Kian Santang.
Beberapa kali kena ajian Brajamusti.
Masih diberi kesempatan hidup.
Biasa sudah hancur.
Kula Kuncung Putih.
Moal tinggal diam.
Pasti akan menyembuhkan.
Kamu cucuku Raden Kian Santang.
Eyang Kucung Putih.
Gusti Sang Hyang Widi.
Izinkan menyembuhkan cucuku.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku
Aku akan menang.
Aku akan menang.
kau tak bisa menyembuhkan
Aku
Aku
Aku akan menang.
kau tak bisa menyembuhkan
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Aku akan menang.
Duh Gusti, mudah-mudahan penangkal ajian Brajamusti segera diketemukan.
Eyang mau pamit yuk.
Aduh, Raden Kian Santang.
Ada apa, saudaraku?
Ini masih pagi.
Kenapa saudaraku berteriak-teriak?
Pagi dari mana?
Ini sudah siang.
Apa kalian tidak melihat?
Matahari sudah terang.
Ternyata sudah terang, saudaraku.
Kita ini berada di dalam goa.
Jadi kita tidak bisa melihat matahari.
Jadi, aku mohon saudaraku Rangga Buana.
Tidak perlu marah-marah seperti itu.

Sudah bekerja keras.

Saudaraku.
Dan kita sudah berkeliling kampung untuk menggalang dukungan.
Dan itu benar-benar sangat menguras tenaga.
Bukan begitu, Mahesa?
Jadi, aku mohon berikanlah aku waktu sejenak untuk beristirahat.
Sampai sekarang belum ada tambahan dari Adipati.
Kalian memang pintar mencari alasan.
Sekarang kalian cepat pergi.
Cari tambahan 20 adipati.
Kita harus serang.
Apakah kita harus pergi sekarang?
Amuk Maruguh.
Pajajaran sedang dilanda pemberontakan.
Yang semakin kuat.
Para prajurit yang tangguh.
Melawan pemberontakan.
Katakan itu. Balapati, aku sudah mengetahui.
Sepak terjang. Untuk itu, aku akan mengangkat.
Mengangkatmu menjadi seorang.
Nayaka. Latihlah para prajurit.
Gusti Prabu. Hamba akan menjalankan tugas.
Ini sebaik mungkin.
masih maju dengan
ke sung happen head

jadikan mereka pilar pada jalan
baik gusti prabu